Akibat kelebihan muatan, sebuah truk kontainer pengangkut kain terguling hingga menutupi seluruh badan jalan di ruas Jalan Tol Cipularang, Purwakarta.
Laju truk mundur saat mencoba melintasi tanjakan hingga akhirnya terguling.
Kemacetan belasan kilometer pun tak terhindarkan akibat kejadian ini, sehingga sistem kontraflow diberlakukan.
Kecelakaan yang melibatkan truk juga terjadi di dua tempat berbeda, yaitu di ruas tol Jakarta Cikampek dan di Depok.
Selama hampir kurang lebih 5 jam, bangkai truk kontainer pengangkut kain yang terguling di ruas tol Cipularang
Kilometer 85, tepatnya di wilayah Jatiluhur, Purwakarta, akhirnya berhasil dievakuasi Rabu malam.
Dua alat berat diturunkan guna mengevakuasinya karena beratnya beban muatan di dalam truk.
Berdasarkan hasil pemeriksaan petugas, penyebab kecelakaan ini adalah karena truk kelebihan muatan.
Itu adalah jenis trailer yang di depannya harusnya dua gandar.
Tapi dia hanya satu kadar sehingga pada saat dia tidak kuat, dia akan selip kan gitu.
Sehingga terjadi TKP terbalik.
Tapi intinya tadi sebenarnya ada percikan api di trailer.
Ada percikan api di trailer sehingga pengemudi tadi kaget, hingga mundur nabrak sehingga dia akan balik.
Sebelumnya, pada Rabu sore, lajur di ruas Jalan Tol Cipularang kilometer 85 tertutup oleh bangkai truk yang terguling.
Kecelakaan bermula ketika truk ini mencoba melintasi tanjakan.
Karena kelebihan muatan, laju truk terhenti lalu mundur hingga ratusan meter.
Truk akhirnya terguling dan menutup seluruh ruas jalan.
Kemacetan belasan kilometer pun tak terhindarkan akibat kejadian ini.
Sehingga sistem kontraflow diberlakukan.
Sementara korban luka yaitu supir truk hingga kini masih dirawat intensif di Rumah Sakit Thamrin Purwakarta.
Dengan kondisi luka ringan.
Di Depok, truk pengangkut genset terguling di Jalan Raya Juanda, Depok, Rabu malam.
Akibat rem tidak berfungsi, sopir yang mencoba menghindar menabrak kendaraan di depannya.
Membanting setir hingga akhirnya truk terguling.
Tak ada korban jiwa atau terluka dalam kecelakaan ini.
Namun, dua sepeda motor rusak karena tertimpa badan truk.
Sementara satu minibus ringsek akibat tertabrak.
Kecelakaan yang melibatkan truk juga terjadi di ruas tol Jakarta Cikampek, Karawang, Rabu siang.
Diduga sopir hilang konsentrasi, sebuah truk bermuatan air galon oleng dan menabrak truk lain yang terparkir di bahu jalan.
Kernet truk mengalami patah tangan dan harus mendapat perawatan di rumah sakit.